Diduga lupa matikan sisa lilin, dua rumah milik warga di Abepura, Kota Jayapura ludes terbakar.
Kobaran api menghanguskan dua rumah warga di Jalan Sarmi, Kelurahan Yobe Abepura, Jayapura, Kamis malam.
Warga berupaya memadamkan api dengan alat seadanya.
Namun karena bangunan terbuat dari kayu, api dengan cepat membesar dan merembet ke rumah lainnya.
Tiga mobil pemadam kebakaran dan dua mobil meriam air dikerahkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Eteng, hati-hati, Eteng. Awas, awas, kamu lihat kayu di atas ya, kayu, kayu.